Bergabung dengan saya malam hari ini melalui sambungan Skype yaitu Karin Franken, co-founder dari Jakarta Animal Aid Network.
Karin, selamat malam. Temuan dari Jakarta Animal Aid Network terhadap tindakan brutal, perlakuan brutal terhadap anjing di Indonesia ini seberapa masif, seberapa besar?
Kemudian kebanyakan ini diperuntukkan untuk apa?
Ya, sebenarnya kalau sangat tidak berperi kehewanan ya, dari mulai ditangkap, dari cara potongnya dan distribusinya ya.
Jadi ya sangat apa ya, sangat kejam, sangat kotor dan sangat jauh dari kata manusiawi gitu.
Jadi itu yang kami ketemukan ya selama kami investigasi.
Mulai dari 2014 bersama Animal Friends Jogja. Dan itu dari sudut kekejaman ya.
Kalau dari ancaman untuk rakyat kita, dari ya keamanan dan kesehatan itu kan juga tadi sebelumnya kan sudah dikatakan bahwa.
World Health Organization sudah mengatakan bahwa salah satu kontribusi ke penyebaran rabies adalah the dog meat trade.
Oke, Karin, berarti ini memang paling besar itu perdagangan anjing atau daging anjing ini diperuntukkan untuk konsumsi ya?
Untuk konsumsi, ya.
Oke, untuk konsumsi. Nah, ini diperdagangkan, diperjualbelikan ini di Indonesia saja atau Indonesia ini juga mengirimkan daging-daging tersebut ke luar negeri?
Kalau itu sih saya rasa tidak ya.
Kami mulai investigasi dari 2014 dan kami hanya.
Monitor rumah pemotongan anjing sama ini, sama transportasinya gitu.
Dan transportasinya sangat masif gitu.
Oke, kalau untuk tingkat konsumsi, boleh di-share mungkin temuan atau hasil investigasi dari tahun 2014 tadi dari Jakarta Animal Aid Network.
Seberapa besar tingkat konsumsinya, kemudian di wilayah-wilayah mana yang terbesar di Indonesia?
Sebenarnya almost 1 million ya itu per tahun yang di.
Konsumsi, apa namanya ya, wilayah-wilayah yang terbanyak adalah ya tentunya di Manado, Sumatera, tapi juga di Jogja, di Solo, dan di Jakarta juga banyak gitu.
Sebenarnya di mana-mana tuh ada aja gitu yang jual daging anjing.
Ya di kota kecil, di setiap kota pasti itu ada gitu.
Ada yang menjual daging anjing untuk dimakan gitu.
Oke, kemudian yang akhirnya menjadi polemik.
Ketika di tengah masyarakat adalah ketika konsumsi daging anjing ini harus dihadapkan kepada misalnya norma sosial, kemudian norma agama.
Kita lihat misalnya kalau kayak di Tomohon, di Manado itu kan memang ada satu pusat atau pasar yang khusus menjual.
Kemudian juga banyak sekali warung makan.
Ini bagaimana apa pandangan dari Jakarta Animal Aid Network?
Ya, sebenarnya gini, kalau budaya kan sebenarnya kan banyak budaya itu bagus dan harus dilestarikan ya.
Tapi masa budaya kejam.
Seperti ini harus dilestarikan gitu.
Ini kan kita sekarang udah di 2018, kita sudah tahu bahwa ini tuh tidak sehat.
Dan ini juga menjadi contributing factor untuk penyebaran rabies.
Jadi sisa sisa masyarakat terancam gitu.
Dengan rabies gitu kan nggak adil juga.
Jadi memang ada yang harus di ya apa ya, it's not worth untuk diteruskan budayanya.
Nah, ini salah satunya.
Oke, tapi apakah kita atau mungkin Jakarta Animal Aid Network ini optimis bahwa tingkat konsumsi daging anjing
Atau perlakuan tindakan brutal terhadap anjing ini akan menurun.
Kita lihat misalnya kayak di Tiongkok ada Festival Yulin, juga Festival Anjing.
Di sana yang juga memperlakukan, mempertontonkan tingkat kekejaman terhadap anjing-anjing kan?
Saya rasa kalau kita terus menerus mengedukasi, dan sekarang bukan hanya di Indonesia saja ya.
Tapi juga bisa dilihat banyak selebriti internasional juga ikut serta untuk mengkampanyekan ini.
Saya rasa lama-lama mudah-mudahan orang akan tidak mengkonsumsi lagi.
Dan mudah-mudahan pemerintah juga akan ada tindakan.
Dan kadang-kadang kan pemerintah kan begini ya, mungkin mereka pikir ya kita kan tidak bisa bilang.
Oke, kamu boleh makan ini tapi nggak boleh makan itu karena terkait dengan budaya juga.
Tapi kalau ini udah menjadi ancaman untuk masyarakat gitu.
Jadi menurut kami ya pemerintah harus lihat ke sana gitu bahwa ini sudah menjadi ancaman gitu untuk masyarakat Indonesia.
Oke, jadi edukasi itu yang belum diterima bahwa ini bisa menjadi ancaman.
Jadi hanya baru diterima sebatas ini masih menjadi kebutuhan atau tingkat konsumsi ya.
Oke, teman-teman dari Koalisi Dog Meat Free Indonesia sudah membuat.
Menyampaikan surat kepada Presiden Jokowi untuk menghentikan tindakan brutal atau peredaran daging anjing atau konsumsi daging anjing di Indonesia.
Apa yang seharusnya atau berikutnya akan dilakukan oleh teman-teman dari aktivis penyayang binatang?
Apakah perlu kita membuat regulasi? Kalau kita lihat beberapa tahun yang lalu dari teman-teman aktivis juga sempat mendesak.
Waktu itu Gubernur Basuki Cahayapurnama atau Ahok membuat semacam peraturan atau regulasi untuk menghentikan peredaran daging anjing ini kan.
Tapi tidak final atau tidak dilanjutkan.
Ya, sebenarnya waktu itu juga kebetulan Jan ya, jadi kami ada presentasi di Balai Kota sama Pak Ahok.
Dan sebenarnya topik yang dibicarakan.
Bukan daging anjing waktu itu, tapi lebih ke edukasi dan kesejahteraan hewan secara umum.
Tapi terakhir presentasinya kami sempat bicara soal daging anjing dan kita juga bicara soal rabiesnya itu.
Nah, di situ Pak Ahok ya walaupun Pak Ahok juga bilang bahwa saya tidak bisa kasih tahu orang boleh makan apa ya.
Tapi waktu itu sempat ada aksi.
Juga dari Dinas KPKP untuk memperketat lalu lintas ya, karena kita juga harus tahu bahwa banyak, bukan banyak ya.
Ada beberapa kota seperti Jogja, Surabaya, Jakarta yang bebas rabies ya.
Tapi karena supply daging anjing sangat kurang di Jakarta, kebanyakan anjing diambil dari Sukabumi, dari area-area Bandung.
Di mana belum bebas rabies.
Jadi sebenarnya itu.
Ancaman besar untuk Jakarta, status bebas rabiesnya hilang gitu.
Nah, itu waktu itu poin kita.
Oke, Karin terakhir boleh singkat, selain ancamannya itu untuk kesehatan, rabies yang ditularkan oleh anjing-anjing tersebut bisa menjadi bahaya tentunya.
Ada lagi tidak misalnya kondisi psikologis, kalau kita lihat kan misalnya kayak di Tomohon banyak sekali anak-anak yang berseliweran untuk melihat bagaimana tindakan brutal.
Aksi keji pembunuhan atau pembantaian.

bagaimana cara pemerhatian anak anak yang terhadap anjing anjing ini itu juga menjadi concern
Karena sekarang kan sudah banyak research juga ya bahwa kalau misalnya anak kecil lihat kekejaman dari umur masih kecil kayak gitu.
Rasa empati dia tuh tidak berkembang dan bahkan dia bisa mati gitu.
Jadi juga sudah ada banyak research bahwa anak-anak yang mulai dengan misalnya menyiksa hewan pas mereka kecil dan tidak pernah dikoreksi.
Sama orang tuanya itu bisa berkembang menjadi kriminal ya, dengan kekerasan domestik ya, mungkin sama anaknya nanti atau sama istrinya, atau apa namanya, dia bisa jadi pembunuh gitu.
Jadi sudah ada banyak research juga. Jadi makanya pemerintah itu seharusnya kekejaman dalam bentuk apa pun itu jangan ditoleransi.
Oke, mudah-mudahan kita akan mendapatkan jawaban ya dari Presiden Joko Widodo. Terima kasih, co-founder.
Dari Jakarta Animal Aid Network, Karin Franken sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.